Loh, kok malah mencar?
Sebenarnya siapa mereka itu?
Semoga aja enggak ketahuan sama Pak Togar.
Kalau sampai ketahuan.
Bisa-bisa saya dikira makan gaji buta gara-gara gagal nangkap mereka.
Lari ke mana mereka ini?
Seru banget ya barusan.
Udah lama loh kita nggak seru-seruan kayak gini ya.
Garuk pala lo.
Jantung gue tuh udah kayak rasanya kayak maling tau gak?
Lo jangan merasa terbebani.
Gua ngajak lo datang ke sini tuh.
Bukan minta jawaban dari lo.
Gue akan jagain lo dengan baik.
Gak akan nyakitin lo dan bikin lo sedih.
Lo udah baik banget sama gue.
Lo gak perlu makasih, Ra.
Ardi segitunya berusaha bikin gue seneng.
Tapi gue malah terus terpaku sama masa lalu.
Lo apaan sih tiba-tiba mukul Ardi?
Karena dia pengecut, Ra.
Dia udah nuker kado aku buat kamu.
Jangan pengecut lo. Jangan pengecut.
Kalau mau saing.
Guys, siapa pun yang ada di dekat lokasi ini.
Davin sama Ardi berantem.
Adrina.
Udah dong. Aduh, Davin jebret.
Mike berhenti dulu dong, ada nelpon.
Aduh, siapa sih?
Ganggu acara tahun baru kita aja.
Iya, gak usah bawel.
Ya, ada telepon.
Davin sama Ardi berantem.
yaudah mendingan sekarang lo share log
Terus gue susulin lo ke sana sekarang ya.
Yaudah tunggu bentar ya.
Kenapa sih? Ada apa?
mau ngandre apa enggak kalo enggak kok jalan
Makanya ah, bawel.
Udah, stop.
Usah halangin gue, Ra.
Gavin, cukup ya.
Kamu keterlaluan, tau gak?
Lihat tadi sampai pingsan kayak gini tau.
Bangun dong, Andi.
Ardi, jangan bikin gue takut, Ardi, bangun.
Tahun baru macam apa ini?
Gak ada seru-serunya sama sekali, tau gak?
Gue udah begadang sampai jam 2 pagi.
Lagian, yang lain pada ke mana sih?
Kenapa nggak ada yang datang ke acara gue?
Lagi-lagi anak IPS selalu aja nyari masalah sama anak IPA.